Sementara ribuan kendaraan terjebak macet di ruas tol Cipali pada Rabu pagi. Kemacetan mencapai belasan kilometer.
Antrian kendaraan dan kemacetan terjadi dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah.
Kemacetan terjadi di kilometer 73 Bungursari, Purwakarta, Jawa Barat.
Selain membludaknya arus pemudik, adanya aktivitas di rest area menyumbang kemacetan di jalur tol Cipali.
Kondisi ini diperparah dengan banyaknya pemudik yang parkir di bahu jalan.
Diperkirakan gelombang arus kendaraan para pemudik masih akan terus terjadi hingga mendekati Hari Raya Idul Fitri.